Jakarta, karena sepertinya Putri Candrawathi ini sudah tiba di Bareskrim Polri.
Ya, ini memang sebelumnya dijadwalkan Putri Candrawathi diperiksa dengan statusnya yang sudah menjadi tersangka sejak 19 Agustus lalu.
Dan perdana diperiksa dengan status barunya tersebut di Bareskrim Polri pada hari ini.

Chandrawati ini bisa disebut sebagai keterangan kunci yang nantinya akan kembali membuat tim penyidik untuk bisa kemudian mengetahui motif dan juga kronologi sebenarnya.
Baik, perlu kami konfirmasi bahwa yang terlihat tiba di Bareskrim Polri ini adalah kuasa hukum dari Putri Candrawathi.
Ya, baru kuasa hukum dari tersangka yang tiba di Bareskrim Polri.
Ya, dan ini juga tampak awak media memang sudah menunggu-nunggu kehadiran dari PC yang belum bisa dikonfirmasi apakah yang bersangkutan ini sudah tiba atau belum di Bareskrim Polri.
Dan memang pasca ditetapkan sebagai tersangka, Putri Candrawathi ini memang belum ditahan.
Meskipun tersangka ini dijerat dengan pasal 340 KUHP yang ancaman hukumannya cukup berat, yaitu maksimal hukuman pidana mati.
Namun, ini polisi beralasan karena alasan kesehatan yang membuat Putri Candrawathi.
Belum bisa dilakukan penahanan.
Hari ini, Pak, apa Bu PC sudah memenuhi panggilan Bareskrim, Pak, hari ini, Pak? Oke. Terima kasih atas dia semua. Hari ini Ibu PC atau klien kami. Jadi Ibu PC akan diperiksa kesehatan.
Ya, mohon maaf terjadi gangguan sinyal sehingga kami tidak bisa melanjutkan tadi ya keterangan dari kuasa hukum Putri Candrawathi.
Dan bisa dikonfirmasi dari kuasa hukum ya bahwa Putri Candrawathi ini sudah tiba.
Ya, sabar menunggu.
Pemeriksaan kesehatan. 7 hari yang lalu sakit apa, Pak?
Sakit kan 3 hari diperiksa.
Sudah kami jelaskan juga ke penyidik dan penyidik juga sudah.

Pemeriksaan kesehatan di mana, Pak?
Pemeriksaan kesehatan di dalam.
Jadi mohon teman-teman media berdoa dan semoga pemeriksaan ini bisa berjalan lancar.
Ya. Oke. Saat ini Bu Pece di mana, Pak?
Kan saya udah jelas.
Sudah di dalam ya? Oke. Terima kasih ya.
Pak.
Saya mau mendampingi dulu.
Nanti setelah selesai pemeriksaan, nanti akan saya sampaikan.
Dari pengacara, Pak?
Semua langkah-langkah yang diatur.
Oleh KUHAP akan kami sampaikan ke penyidik.
Terkait banding Pak Sambo gimana, Pak?
Ya itu nanti dalam proses semua.
oke makasih pak
oke makasih ya
terima kasih pak arman
Ya.
Pasti Pak.
Arman.
Itu dia tadi pernyataan dari kuasa hukum Putri Candrawati Arman Hanis.
Yang menyatakan bahwa Putri Candrawati ini.
Sudah tiba di Barreskrim Polri dan sedang dilakukan pemeriksaan kesehatan.